Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat, Susilo Bambang Yudhoyono menyebut seluruh kader partainya kecewa dan sangat emosional melihat dinamika politik yang terjadi di Koalisi Perubahan.
SBY meyakini ada dalang yang berkhianat bergerak untuk menyatukan Anies Baswedan dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Dibatalkannya Agus Harimurti Yudhoyono, Ketua Umum Partai Demokrat sebagai cawapres Anies Baswedan. SBY menegaskan Partai Demokrat telah terbiasa dengan dinamika politik jelang pemilu dan meyakini partainya akan berhasil mengatasi dinamika yang terjadi. Pesan datang dari mana-mana, baik dari kader maupun non-kader, dan rata-rata memang emosional, ya. Ya, saya pahamlah.
Ada lagi komentar, ini Demokrat kena prank dari musang berbulu domba.
Terus saya kok ingat musang berbulu domba. Ini kan peribahasa yang lama ini.
Ingat saya, kira waktu kita sekolah di SD, SMP, pernah belajar banyak sekali peribahasa.
Tapi musang berbulu domba.
Itu di depan bersikap baik, manis, lembut, penuh persahabatan.
Tapi di balik itu kalau kita lemah dan lengah, itu, ini lengah ini, kita akan dicaplok dan dimakan sampai habis.